Udah malem.
Ya udah kamu juga tuh bersih-bersih.
Ganti baju ya.
Seneng deh besok liburan sama Randy.
Aku pulang kan ke rumah kamu.
Kan udah kamu bawa semua.
Baju aku kan masih banyak di rumah.
Kamu yang bohong.
Kamu lindungin Elsa.
Papa juga gak tega.
Papa gak tega.
Kalau memang dia yang melakukan.
Dia harus tanggung jawab.
dia harus tanggung jawab
Kita cuma bisa.
Karena sebentar lagi kebenaran akan terbongkar.
Siap gak siap, kita harus siap, Ma.
Maksudnya sakit apa?
kita harus siap
Kuat ya Allah. Kuat.
Aku gak kuat ya.
Mbak Andin tuh kayak makin mesra.
Kalau Mbak Mirna ada di situ ya.
Ini pokoknya tadi itu adegan itu.
Persis, persis, persis.
Plek ketiplek kayak drama-drama Korea gitu.
Mbak Andin meluk Mas Al.
Terus lagi hujan gede gitu.
Dibawa terpaan air hujan.
Terus mereka berdua pakai payung.
Belum masuk.
Jadi doain kayak gitu.
Semoga mimpin Uya dan
Kita disegerakan bisa berkisah kasih.
Seperti Bu Bos dan Pak Bos.
Kagak boleh begitu.
Lo gak boleh galak-galak sama Uya.
Cintanya Kiki itu hanya satu.
Mas Randy sama perempuan lain.
Tapi hati Kiki itu tetap buat Mas Randy.
Mas Randy itu buat Kiki, Mbak.
Ya kan kita nggak tahu.
Kan dulu pernah bilang.
Pak Bos itu galaknya kayak harimau.
Sekarang udah berubah menjadi.
Ntar lo juga kayak gitu.
Ntar dari galak.
Berubah deh jadi.
Amin.
Amin.
Ya Allah, amin ya Allah.
Kok mukanya merah?
Gak mau.
Mbak Mirna.
Kalau mukanya merah itu tandanya.
Itu.
Kamu kok baru dateng?
Sih, udah jam 12 malam gini.
Kamu baik-baik aja kan?
Baik baik aja kok.
Urusannya agak lama, Ma.
Telat gini deh.
Sekarang urusannya udah beres.
Dan aku besok bisa libur.
Besok beneran kamu libur?
Kok bisa gitu sih, Ren?
Mama seneng banget dengernya.
Iya, makanya besok kita jalan-jalan aja, Ma.
Atau kita makan di restoran.
Banget, Ren.
Udah lama loh mama itu gak pernah hangout bareng sama kamu.
Aduh, makasih ya anakku sayang.
Makasih ya, Ren.
Yaudah, sekarang mama tidur ya.
Ya udah kamu juga tuh bersih-bersih.
Ganti baju ya.
Seneng deh besok liburan sama Randy.
Aku pulang kan ke rumah kamu.
tapi baju kamu dimana

Baju kamu gimana?
lalu saya super pelas
Aku sudah melihat semua bukti yang ditunjukkan Ricky.
Hatiku ini masih ragu.
Elsa memang begitu mencintai aku.
Tapi selain perselingkuhan ini.
Rasanya sudah terlalu banyak kebohongan Elsa.
Tapi kalau setelah ini lo masih ngeluhkan Elsa.